Karena kalau dia cinta sama dirinya, dia tidak akan membiarkan dirinya disakiti berulang-ulang.
Ini adalah induk daripada
Ini buat Perbasi, buat segala gitu ya, buat istilahnya buat yang ngurusin timnas lah.
Karena kami masih sedang berada dalam proses rekrutmen.
Tahun lalu juga kita bahas IBL juga soalnya nih di awal tahun.
Jadi sudah pasti regulasi pelanggaran dan sanksi itu sudah ada di dalamnya.
Kita kan pertama harus membaca tentu saja the elected president.
Nah, karena untuk budidaya tanaman hortikultura seperti tanaman sayuran itu masih sedikit.
Pengendalian terhadap tiga bahan kimia PFAS itu.
Calon wakil presiden daripada Pak Prabowo.
Dan karenanya diberi judul Resilience.
Kita tunggu nanti bagaimana Kompolnas bisa mengevaluasi ya.
Kalau saya kan bidang marketing.
Ini tadinya rawa, aslinya rawa tempat penumpukan sampah memang.
Sekolahnya emang yang nggak bener-bener kayak Bukit Sion yang bener-bener ini banget.
Masih ada banyak lah gitu. Jadinya sebenarnya agak too.
Berarti kalau kita bicara dengan banyaknya complementary facility yang mempermudah.
Pak Indra dan juga teman-teman, apakah pernah mendengar atau dilibatkan?